Satu hari pasca pengumuman rekapitulasi suara pemilu 2024.
Presiden terpilih Prabowo Subianto bertemu dengan Ketua Umum Nasdem.
Surya Paloh di Nasdem Tower pada Jumat siang.
Dalam pertemuan ini, Surya Paloh kembali mengucapkan selamat.
Kepada Prabowo Gibran sebagai pemenang Pilpres 2024.
Kedatangan Prabowo disambut Surya Paloh dan petinggi Nasdem.
Pertemuan antara keduanya berlangsung sekitar 1 jam di Nasdem Tower.
Surya Paloh dan Prabowo menyinggung soal hubungan baik dan menekankan kerjasama.
Ketika ditanya apakah dirinya mengajak Nasdem untuk bergabung ke koalisi,
Prabowo menyebut selalu mengajak Nasdem untuk bergabung.
Sementara Surya Paloh menyebut peluang bergabung dengan Koalisi Indonesia Maju.
Pertanyaan terus ya. Ini tunggu buka puasa ini.
Tapi direspon gimana, Pak? Pak Paloh kemarin mengatakan bergabung dengan pemerintah bukan prioritas. Artinya nanti setelah Oktober kalau diajak sama Pak Prabowo akan bergabung dengan
Pak tidak khawatir mengembosi upaya di MK, Pak?
Ya, menanggapi pertemuan Prabowo dengan Ketum Nasdem Surya Paloh,
Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan menyebut.
Menurut Zulhas, silaturahmi merupakan bagian dari tradisi bangsa Indonesia.
Pertemuan antar kedua tokoh tersebut.
Demikian, Zulhas tak berkomentar terkait peluang bergabungnya Nasdem ke Koalisi Indonesia Maju. Semua pilihan rakyat.
Pasca pengumuman rekapitulasi suara pemilu.
2024. Yang memilih 02 kita hormati.
Silaturahmi itu kan khas kita, ya tradisi kita.
Boleh beda capres, boleh beda pandangan, tapi silaturahim jalan terus jadi bagus.
Respon senada juga diutarakan Waketum Partai Golkar Erwin Aksa.
Sebagai bagian dari koalisi yang mendukung Prabowo hingga menjadi presiden terpilih.
Golkar tak mempermasalahkan pertemuan antara Prabowo dan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh hari ini.
Erwin juga menyambut baik jika Partai Nasdem mau bergabung dengan Koalisi Indonesia Maju.
Nanti juga perlu kestabilan di parlemen dan pemerintahan.
Pertemuan biasa kan, silaturahmi setelah pemilu ya.
Pasti Pak Prabowo ingin merangkul semua pihak, ingin menurunkan tensi politik juga.
Beliau seorang negarawan ya, yang saya tahu.
Itu hak presiden terpilih atau presiden yang akan datang.
Tetapi tentunya akan dibicarakan dengan koalisi Indonesia Maju.
Yang sebagai koalisi utama.